saya akan berhenti
Ini memarahi Kapolres Magelang Kota AKBP Nugroho Ari Setiawan.
Dan petugas gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Magelang.
Ia menolak permintaan petugas yang memintanya menjalani karantina.
Videonya pun beredar luas di media sosial.
Meski dimarahi oleh pria yang belakangan diketahui bernama Craig Anthony Baker,
Asal Kanada, Kapolres Magelang Kota yang didampingi Wakil Wali Kota Magelang,
Tetap tenang membujuknya.
Greg diminta menjalani karantina karena baru saja datang dari Bogor.
Dikutip dari detik.com, Craig datang ke Magelang untuk mengambil paksa anaknya.
Yang tinggal dan dirawat sang mertua.
Greg diketahui tengah berkonflik dengan mantan istrinya yang kini tinggal di Jakarta.
Kepada petugas, Craig mengaku menolak menjalani karantina.
Karena tak ingin dipisahkan dengan anaknya.
Setelah hampir 5 jam bernegosiasi, petugas akhirnya berhasil membujuk Craig.
Untuk menjalani karantina di Rumah Sakit Budi Rahayu.
Bersama dengan anaknya.